Siapa yang tidak tergoda melihat aneka sajian khas Idul Fitri seperti ketupat,
Pasti bawaannya ingin segera memakannya dengan lahap ya.
Heits, tapi tetap waspada ya.
Jangan sampai kesuksesan Anda dalam berpuasa malah berbalik di hari raya.
Di balik kelezatan setiap sajian menu Lebaran,
Nyatanya terdapat bahaya yang mengintai kesehatan Anda.
Salah satunya adalah obesitas.
Obesitas kini sudah dianggap sebagai sumber berbagai penyakit degeneratif.
Yang dapat terjadi akibat surplus kalori.
Atau kondisi akumulasi asupan makanan berlebih.
Namun tidak diimbangi dengan pembakaran kalori yang cukup.
Ada peningkatan penyakit pembuluh darah.
Penyakit jantung, diabetes, hipertensi, stroke, segala macam lah.
Dengan adanya obesitas dia akan menjadi lebih mudah untuk terjadi.
Dan massa otot yang terjaga ini.
Kalau kita hadapkan dengan tadi.
Gulai opor sama ketupat rendang segala macam.
Harapannya dia akan bisa menjadi pertahanan kita.
Terhadap penumpukan lemak.
Kenapa? Karena nanti yang akan makanin kalori itu mereka.
Bukan hanya olahraga, Anda juga perlu memperhatikan.
Dan memperhitungkan asupan gizi pada panganan di hari raya.
Contohnya kue nastar, camilan yang wajib ada untuk hidangan tamu yang datang.
Camilan ini mengandung karbohidrat sederhana yakni gula.
Dan memiliki 150 kalori atau setara dengan satu centong nasi.
Untuk 3 hingga 4 butir nastar.
Sementara itu, dalam satu mangkuk porsi makanan Lebaran.
Yang berisi ketupat ternyata mengandung 500 sampai 600 kalori.
Yang 40%-nya merupakan lemak jenuh.
Waduh, banyak juga ya.
Ahli gizi menyarankan cara lain mengantisipasi penyakit yang datang setelah Lebaran adalah.
Dengan mengurangi jumlah konsumsi kuah opor.
Bumbu rendang, dan kerupuk.
Lalu mengimbanginya dengan menambah nutrisi dari sayur dan buah.
Untuk membatasi jumlah yang masuk tadi ini.
Mungkin kita bisa terlebih dahulu.
Minum air putih segelas sebelum mulai makan.
Sayur tadi ini merupakan sumber serat yang dapat membantu kita untuk merasa kenyang lebih cepat.
Dan juga lebih lama, bertahan lebih lama.
Mudahnya, dalam satu piring kita menempatkan seperempat bagian untuk ketupat atau lontong.
Seperempat kedua untuk protein hewani atau nabati seperti opor, telur maupun rendang.
Sementara sisanya, yakni setengah piring, adalah untuk sayuran.
Jadi perut kenyang, hati senang, dan kesehatan tetap terjaga di hari raya.
Larissa Radia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.